Banyak orang beranggapan diabetes hanya bisa menyerang orang dewasa.
Namun faktanya, anak kecil juga bisa menderita diabetes tipe 1 ataupun 2.
Mengutip dari laman resmi P2 PTM Kementerian Kesehatan,
Diabetes tipe 1 merupakan kondisi tubuh tidak dapat memproduksi insulin sama sekali.
Diabetes tipe 1 merupakan penyakit bawaan yang umumnya disebabkan oleh keturunan atau faktor genetik.
Sedangkan pada tipe 2, insulin dapat diproduksi namun tidak dapat bekerja dengan baik.
Insulin sendiri berfungsi untuk mengatur penggunaan glukosa dalam tubuh.
Jika produksi insulin berkurang, maka akan menyebabkan tingginya kadar gula dalam darah.
Sudarwati, orang tua dari Faizena, mengetahui putranya menderita diabetes tipe 1.
Faisena didiagnosis menderita diabetes sejak berusia 6 tahun.
Masuk SD gitu ada perubahan pola pakan.
Dia yang tadinya susah makan, terus setelah masuk SD tuh makannya jadi nafsu makannya meningkat.
Bahkan sampai dia minta ada satu saat waktu malam dia ngompol.
Sebelumnya sejak 2 tahun dia udah nggak pernah ngompol lagi.
Nah, karena ngompol itu saya jadi tahu ternyata waktu malam pun dia sering ke kamar mandi dan sering minum gitu.
Menjaga pola makan menjadi hal yang penting.
Sudarwati berkonsultasi dengan ahli gizi untuk menentukan kebutuhan karbohidrat anak.
Dengan menyesuaikan dosis insulin yang harus disuntikan ke tubuh Faizena.
Menurut Ikatan Dokter Anak Indonesia, lebih dari 1.000 kasus diabetes ditemukan pada anak berusia 0 sampai 18 tahun dalam kurun 10 tahun terakhir.
Diabetes pada anak terjadi jika ada gangguan fungsi pankreas di tubuh.
Yakni tidak memiliki hormon insulin dengan jumlah yang cukup untuk mengatur gula darah dan menyimpan sumber energi di dalam tubuh.
Pola makan, obesitas, dan kurangnya kegiatan olahraga juga menjadi faktor timbulnya diabetes.
Jika diabetes dibiarkan, paling lama jangka umur anak hanya setahun untuk bertahan hidup.
Dokter spesialis anak Bambang Asmara menjelaskan ada tiga gejala yang biasa dialami anak menderita diabetes.
Jadi gejala utama yang paling gampang itu kalau bahasa bahasa Latinnya ya, atau bahasa kedokteran itu 3P ya, 3.
P itu poliuria, ya, banyak kencing.
Polidipsi, banyak minum.
Dan polifagi, banyak makan.
Tetapi walaupun banyak makan, berat badan tuh cenderung merosot, merosot, merosot, merosot terus.
Untuk menjaga tubuh agar terhindar dari diabetes, Bambang menyarankan agar orang tua menjaga asupan makanan manis yang dikonsumsi anak.
Seperti es krim, coklat, dan permen.
Selain itu, asupan sayur dan buah juga harus dijaga disertai dengan olahraga rutin untuk menambah hormon insulin.
Diah Ayu Lestari, Maranatha, Jakarta.